Muda, weh, anak muda. Loh, weh, weh. Piye diajak ngomong malah mlayu. Ndak ngargain.
Juna tak tolong. Aduh, ada apaan sih? Ada maling. Oh, berani banget dia maling tempat kita. Tampar. Apaan sih?
Saya dulu 3 tahun di sini kan.
Saya suka jengkol. Dia bisa bahasa
Iya.
Aduh, aku kangen banget sama kamu.
Kamu ngapain di sini?
Siapa ini bule?
Dia pacar aku.
Bawa ke dalam, bawa ke dalam.
Lihat tuh babe lu.
Katanya cinta sama nyak.
Sama si Suleha.
Udah dong, Nit.
Jangan nangis terus.
Kan gue udah pernah bilang sama lo.
Kalau Angga itu jangan lo harapin.
Karena gue udah tahu.
Kalau dia bakal nyakitin lo.
Jadi lu tahu kalau Angga itu udah punya cewek lagi.
Kenapa sih lo gak pernah cerita sama gue kalau dia itu udah punya cewek?
Oo.
Iya deh, gue cerita deh.
Waktu itu dia pernah bilang sama gue.
Kalau dia suka sama cewek di sana.

kalau tuh cewek bakal nongol di sini

Udah lah, lo tuh sama.
cue jangan dong
Jangan dong.
Cepet tau gak muka lu cepet banget ya.
Udah.
Emang salah.
Seharusnya gue kasih tau Nita tentang pacar.

Tapi semua itu telat.
Kak Anita marah.
Dan dia benci sama cowok.
Gue ungkapin perasaan sayang gue ke dia.
Mau beli buku, Nak.
Ini ada buku bagus sekali untuk kamu.
Berapa harganya, Pak?
Spesial buat kamu 20.000 saja.
Dengan komik ini.
Bisa merubah hidup lu nanti.
Kebetulan banget, Pak.
Ini ada 20.000.
Kok tumben ada yang jualan?
Buku di kampus.
Alah, kamu tuh.
Nggak usah takut.
Aku ke sini ini bukan buat nyakitin kamu.
Tapi aku datang buat
Aku adalah pujangga dari masa lalu.
Kalau orang ngomong dilihat.
Orang yang nggak bisa ngedapetin cintanya.
Ya muka-muka kayak kamu gini.
Cepak, takut kayak gitu.
Hei, anak muda.
Hijau.

Gue ngeliat hantu.
Anita, aku cuma minta waktu sebentar aja.
Aku tuh harus minta maaf sama kamu.
Nemuin seseorang yang baru di tempat ini.
Tapi aku gak nyangka loh sama kamu.
Kamu tuh setia banget ya.
Mau nunggu aku selama ini.
Kamu ngapain sama dia?
Bukannya kamu bilang
You want nothing sama dia?
Gue emang mau pergi kok.
Lah kemarin kan aku udah bilang, aku ini nyata.
Aku Arjuna. Aku orang yang bisa ngebantu.
Udah. Gue udah tau.
Tak bantuin.
Kok beneran tuh? Merah nih.
Piye kok mlayu?
Dua kali dipinggirin lagi. Gue udah gila, gue udah mulai gila ya. Gue udah gila, gue udah mulai gila.
Gue udah gila, gue udah mulai gila. Aduh, aduh, aduh.
Gue udah gila.
Hahaha.
Tempatmu bagus loh, enak.
Lu itu serem.
Lah ya mesti, itu harus.
Kalau ndak gitu ya ndak seru, ya toh?